Kok bisa di sini sih, Pak?
Lagi bikin laporan buat rumah sakit.
Kebetulan di sini, Andin mana Andin?
Andin di rumah, Pa.
Hari ini aku ada meeting soalnya di sini.
Ini kayaknya papa lagi sibuk banget.
Duduk, duduk, duduk.
Ini nggak tahu laptopnya udah lama atau gimana.
Sering banget hang.
Papa berkali-kali mau.
Lah, layang Kiki aja bingung.
Kalau sampai ada tragedi.
Kita membuang foto keluarga yang kita cintai ini ya.
Tolong masukin ke mobil saya.
Iya, Pak Bos.
Ngelihat foto gue sama Andin aja mama gak mau.
Bahkan nyuruh Uya sama Kiki buang foto keluarga ini.
Padahal dulu mama yang pengen kita foto sekeluarga.
Hari ini ada pemotretan keluarga.
Mama udah bikin janji 2 hari yang lalu.
Mama bener-bener lupa kasih tau kalian.
Kayaknya mama pasti belum mau ketemu sama gue.
Kalau gue maksa untuk masuk.
Yang ada nanti kondisi mental mama memburuk lagi.
gak muatan inti
justru didepan aja
jangan jauh jangan jauh
jangan jauh jangan jauh
Kenapa jadi ribet amat? Bentar, bentar Pak Bos.
Baik, Pak Bos.
Rajin banget istri papa nih.
Wah, ini kan beresin tempat tidur dong.
Biar nanti tidurnya enak, nggak debuan.
Tadi aku lihat banyak barang-barang tuh di atas.
Kamu mau nggak kalau tolong turunin?
Soalnya kayaknya nggak dipakai.
Mendingan aku buang kan daripada nanti banyak debu.
Pokoknya luar biasa deh.
Ya, aku taruh debunya di sini lagi.
Nanti biar aku beresin lagi.
Maksud aku tempatnya?
Kan udah gak dipakai kan?
Mendingan dikasih orang atau dikemanain kali, Pak.
Laptop kamu kan udah dijual waktu itu.
Udah ganti yang baru kan?
Iya, ntar aku cek dulu masih ada isinya apa enggak ya.
Ini sampai nggak bisa dibuka.
Masih ada isinya juga mah.
Oh, ini surat-surat kita nih ya.
Sini sini, ini udah.
Harddisk siapa ya?
Papa nggak punya harddisk kayak gini.
Ya ampun, hang lagi.
Mana ditunggu laporan revisinya sama direksi lagi.
Anda bisa duluan.
Kok bisa di sini sih, Pak?
Lagi bikin laporan buat rumah sakit.
Andin mana Andin?
Andin di rumah, Pa.
Hari ini aku ada meeting soalnya di sini.
Ini kayaknya papa lagi sibuk banget.
Ini nggak tahu laptopnya udah lama atau gimana.
Sering banget hang.
Papa berkali-kali mau beli laptop baru.
Tapi belum sempat.
Nah, ini sekarang hang lagi.
Padahal papa udah harus bikin laporan baru.
Dan papa takut nih sekarang datanya pada hilang.
Aduh, gimana ya?
Gini aja deh, Pak.
Mending data datanya coba papa.
Soalnya kalau nanti suatu waktu laptopnya ngehang lagi.
Papa udah punya cadangan.
Jadi untuk sementara kalau sampai laptopnya udah bisa nyala lagi.
Papa backup dulu datanya.
Ini kamu gak pakai?
Cadangan aja ini buat jaga jaga.
Tapi nggak pernah dipakai sih.
Terima kasih ya, Nok.
Semoga datanya bisa ke save ya, Pak.
Aku meeting dulu, Pak.
Kok bisa ada di kamu?
Dia waktu minjemin harddisk ini ke papa.
Waktu papa masih kerja jadi manajer.
Udah lama sekali sini.
Yaudah, Papa nanti coba balikin harddisk ini ke kantor Nino deh.
Sebelum Papa berangkat ke Coffee City.
pamanin dulu ya
Ini sama aja artinya kamu nipu dia loh.
Ma, dengerin aku ya, Ma.
Dia makin penasaran, Ma.
Dan akan terus-terusan nyari file dari foto itu.
Foto itu tuh ada filenya di harddisk.
Dan harddisknya nggak tahu di mana sekarang.
Ini harddisknya Nino yang dimaksud sama Elsa.
Yang ada foto aku dan Ibu Chandra.
Aku seneng fotonya udah jadi.
Kenapa Oma buang fotonya?
Aku telepon mama deh.
Reina. Sayang. Sayang.
aku telepon mama deh
Foto kita.
Yaudah sayang, sayang jangan sedih lagi ya.
Nanti kalau mama sama papa balik, nanti kita langsung cetak foto itu ya. Dan yang lebih besar lagi.
Mama sama papa belum tahu pulang kapan, tapi.
Secepatnya kita akan balik lagi kayak dulu kok, sayang.
Udah ya sayang, jangan nangis lagi ya.
Jagain oma di sana.
Jadi anak yang baik ya.
Dengar apa kata mama?
Ya udah, hapus air matanya, nggak boleh sedih lagi.